Upacara peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia juga digelar di berbagai negara, tidak terkecuali Gaza, Palestina.
Upacara di Gaza digelar oleh warga Indonesia dan juga Palestina.
Serta untuk pertama kali dihadiri oleh lebih dari 6.500 orang.
Meski wilayahnya sering dilanda konflik.
Warga Palestina tetap menghadiri peringatan hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia di Gaza.
Upacara Hari Kemerdekaan RI ini digelar oleh warga Indonesia bersama warga Palestina.
Menurut aktivis kemanusiaan di Gaza, Abdillah Onim.
Upacara ini mencetak sejarah karena diikuti sedikitnya 6.500 warga Palestina.
Dibanding sebelumnya, perayaan HUT RI pada 2016 dihadiri 500 orang.
Dan tahun lalu dihadiri lebih dari 1.200 orang.
Selain karena jumlah peserta yang lebih besar.
Peringatan HUT RI tahun ini di Gaza berlangsung lebih meriah dengan lebih banyak susunan acara.
Pengibaran bendera merah putih dilakukan oleh
Anggota Paskibraka Palestina.
Dan dilanjutkan dengan pengibaran bendera Palestina.
Perwakilan warga Indonesia di Gaza, Abdillah Onim,
Kemudian membaca teks proklamasi berbahasa Indonesia.
Teks proklamasi pun dibacakan ulang dalam bahasa Arab oleh remaja putri Palestina.
Acara itu dihadiri pejabat tinggi Palestina.
Termasuk Wakil Menteri Kebudayaan dan Peninggalan Kuno Palestina yang memberi sambutan.
Upacara kemudian ditutup dengan kata sambutan dari Abdillah Onim.
Dan pembacaan syair.
Upacara HUT RI di Gaza tidak digelar pada 17 Agustus.
Tetapi pada 12 Agustus lalu karena adanya serangan dari Israel sebelumnya.
Plakat apresiasi turut diberikan kepada para pasien korban penembakan militer Israel.
Upacara peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia ini merupakan bentuk solidaritas masyarakat Palestina terhadap Indonesia.
Palestina dan Indonesia, baik pemerintah maupun masyarakatnya, memiliki hubungan yang sangat erat.
Palestina adalah salah satu negara pertama.
Yang mengakui kemerdekaan Indonesia.
Sementara itu, Indonesia terus aktif membela dan memperjuangkan Palestina mewujudkan mimpinya.
Yakni meraih kemerdekaan.